Kebakaran terjadi di kawasan Velodrome, Rawamangun, Jakarta Timur.
Belasan unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Seperti kami kutip dari laman Detikcom, kebakaran terjadi sekitar pukul 18.12 waktu Indonesia Barat.
Belum diketahui secara persis lokasi dan penyebab kebakaran.
Hingga menjelang pukul 7 malam, petugas pemadam kebakaran masih melakukan pendinginan.
Terkait kebakaran yang terjadi di Kompleks Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur, kita sudah terhubung melalui sambungan.
Telepon dengan Kombes Pol Tony Surya Putra. Selamat malam, Pak Tony. Ya, sekitar berapa meter dari keluarga itu di Pak Tony, selamat malam. Ya. Iya. Media itu yang penting beritanya heboh ya, kurang bagus itu media. Iya, Pak Tony, selamat malam. Anda bisa mendengar kami?
Selamat malam, Pak Tony, persisnya di mana titik kebakaran terjadi, Pak Tony?
Jadi saya tegaskan, saya ulangi, saya tegaskan.
Bahwa yang beredar berita ada kebakaran.
Karena faktanya ini langsung saya konfirmasi dan Kapolsek Pulo Gadung.
Ada di TKP tempat kebakaran.
Itu adanya lokasi itu tidak jauh dari Velodrome, ya. Oke.
Jadi tidak di velodrome ya Pak ya?
Ya, ada perkampungan situ.
Orang bakar bekas-bekas material orang lagi habis renovasi, dibakar, terus kena sampah.
Dan itu 10 menit langsung dipadamkan.
Karena dengan adanya berita-berita Velodrome itu, sehingga kan langsung apa namanya upaya pemadaman.
Soalnya kan asap itu kan bisa orang jauh dikira dari Velodrome.
Di kampung mana persisnya berarti yang terbakar?
Itu pokoknya nggak jauh dari situ.
Kampung Manaya yang jelas nggak jauh dari lokasi situ.
Seberapa luas area yang terbakar, Pak Tony?
Iya, seberapa luas area yang terbakar?
Sedikit, karena 10 menit sudah bisa padamkan.
Kalau 10 menit sudah padamkan, kira-kira seberapa luas areanya?
Kurang tahu, Pak.
Makanya saya.
Bertanya kepada Anda.
Makanya saya katakan kalau 10 menit dipadamkan tuh bisa membayangkan area kebakarannya seberapa. Oke, 10.
Menit sudah dipadamkan berarti ya?
Kebakarannya sangat kecil.
Oke, area kebakaran kecil dan itu tidak di velodrome ya.
Itu konfirmasi yang bisa Anda sampaikan pada malam hari ini.
Artinya sekarang sudah tidak ada api sama sekali di lokasi ya Pak Tony ya?
Api, karena 10 menit langsung dipadamkan.
Oke, tapi apakah masih ada petugas pemadam di sekitar lokasi?
Jadi ini tidak pakai DPK ya, karena apinya nggak besar.
Oke, artinya pemadaman dilakukan oleh?
Ya, manual dari masyarakat sama yang pemilik lokasi itulah.
Bagaimana dengan informasi pengerahan petugas pemadam kebakaran? Ada sekitar 11 mobil dikerahkan?
Ini saya baru saja konfirmasi, Pak, memastikan ya dengan Kapolsek Pulo Gadung bahwa itu tidak benar.
Ada Damkar Jaktim 9 unit, itu informasi dari BPBD, Pak.
Itu juga tidak benar?
Ya kalau begitu Mbak konfirmasi dengan itu.
Siapa tahu dia asal ngomong.
Iya, ke mana itu?
Tapi berarti yang Anda sampaikan kebakarannya kecil, tidak di velodrome, tidak besar, tidak seperti yang disampaikan di media massa.
Pak Tony Surya Putra, Kapolres Jakarta Timur.